Informasi berikutnya, setelah sempat ditiadakan akibat pandemi COVID-19.
Pemprov DKI Jakarta kembali memperlakukan pembatasan lalu lintas kendaraan.
Di beberapa ruas jalan dengan sistem ganjil genap.
Sistem ganjil genap ini resmi diberlakukan kembali mulai 3 Agustus 2020 atau hari ini.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Syafrin Liputo menyatakan
Pemberlakuan kembali sistem ganjil genap ini dikarenakan jumlah kendaraan lalu lintas.
Di Jakarta yang dinilai sudah di atas normal.
Kebijakan pembatasan kendaraan dengan sistem ganjil genap.
Merupakan salah satu upaya untuk menekan pergerakan manusia di tengah pandemi COVID-19.
Untuk tahap awal akan dibagi menjadi 25 ruas jalan.

Berikut 25 ruas jalan aturan ganjil genap.
Yakni Jalan Medan Merdeka Barat, Jalan MH Thamrin, Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Jenderal S. Parman,
Juga Jalan DI Panjaitan, Jalan Jenderal Ahmad Yani, Jalan Pintu Besar Selatan,
Jalan Gajah Mada, dan juga Jalan Hayam Wuruk, Jalan Majapahit, Jalan Sisingamangaraja,
Caringin dan juga Jalan Tomang Raya, Jalan Pramuka, Jalan Salemba Raya sisi barat dan timur, Jalan
Kramat Raya dan juga Jalan Stasiun Senen.
Dan yang terakhir ada Jalan Gunung Sahari. Iya.